Nggak salah kamu nih, ngurus anak sendiri nggak bisa.
Nyapu enggak, ngepel enggak, bersihin kamar juga enggak.
Nyuci mobil juga enggak.
Masa ngurus anak gak mau?
Enak aja cari pengasuh, nggak bisa.
Kamu harus urus sendiri.
Udah gitu lancang banget nyuruh mama nyari.
Kamulah cari sendiri.
Udah sana, ganggu aja.
Rena, halo, sampai di mana tadi?
Itu Cynthia biasa minta pengasuh.
Oh, biasalah.
Karena sibuk ngurusin Bella, Mama sampai nggak peduliin aku.
Padahal aku udah kewalahan ngurus Vicky.
Lihat aja, aku akan ngelakuin.
Aku mohon kamu jangan berhubungan lagi sama aku.
Angkat telepon aku.
Walaupun itu dengan alasan anak-anak.
Aku sudah bilang semuanya ke Afif.

Kamu puas.
Melarang hak anak-anak untuk bicara.
Iya, aku puas.
Seandainya kamu nggak ngomong pribadi sama Afif.
Seandainya kamu gak nelfon Afif di belakang aku.
Ini semua gak akan terjadi.
ini semua akan terjadi
Jelas-jelas istrinya salah, masih aja dibelain.
Reno udah pasti diguna-guna.
Reno kayaknya marah banget.
Apa dia habis bertengkar sama istrinya?
Baguslah kalau dia marahin istrinya.
kalau dia marahin istrinya
Biar tahu diri perempuan itu.
Inilah yang Mama takutkan dari awal, Afif.
Mama kan udah bilang.
Kamu jangan ke sana.
Kamu gak mau denger ya apa kata Mama sih?
Akhirnya Reno salah paham.
Dia memisahkan Bella dan anak-anaknya dari kamu.
Kamu datang itu harusnya dalam keadaan tenang.
Suasana lagi panas, kamu malah datang ke sana.
Aku tidak akan ke sana, Ma.
Aku tidak akan ke rumahnya.
Aku tidak akan menemui Bella.
Bahkan aku tidak ingin bicara sama dia.
Walaupun saat ini dia dihukum.
Karena bukan kesalahan dia.
Afif, kamu sama Bella kan punya anak.
Anak-anak tuh sangat memerlukan perhatian kamu.
Kasian mereka.
Kecil, Afif.
Membuat Bella semakin menderita.
Aku gak ingin buat dia semakin sedih, Ma.
Walaupun tadi pada saat ditelepon.
Aku dengar suaranya Bella.
Dia sedih, Ma.
Reno yang memaksa untuk melakukan itu semua.
Seandainya Bella menikah dengan Reno dan dia bahagia.
Aku pasti tidak akan menelpon Bella.
Dan semua ini tidak harus terjadi.
Sebenarnya apa sih?
Apa yang dimau oleh kakaknya Reno?
Kenapa dia nyiksa Bella banget?
Kenapa dia benci sama Bella?
Iya, Mama tahu.
Harusnya Reno tuh bisa keras dong.
Jangan jadi seperti ini.
Bingung mama jadinya.
Pernikahan dia gak bahagia sama Reno.
Aku harus tahu lebih banyak dengan ini.
Kan tadi Mama udah kasih kamu susu.
Oh ya, terus?
Tuh kan, Ma, dari tadi malam Vicky bener-bener gak bisa diem, Ma.
Aku sampai capek banget buat ngurusin dia.
Mama bisa kan bantuin aku?
Rena, sebentar ya.
Biasa Cynthia, tunggu ya.
Mau apa lagi sih, Cynthia?
Ada urusan apa sih?
Ma, aku bener-bener gak bisa tidur semalaman, Ma, buat jagain Vicky.
Atau Mama bisa nggak bantuin aku buat cariin pengasuh?
Siapa tahu dia bisa bantu aku, mah.
Gak salah kamu nih.
Ngurus anak sendiri nggak bisa.
Bersihin kamar juga enggak.
Nyuci mobil juga enggak.
Enak aja cari pengasuh, nggak bisa.
Kamu harus urus sendiri.
Udah gitu lancang banget nyuruh mama nyari.
Kamulah cari sendiri.
Halo, sampai di mana tadi?
Itu Cynthia biasa minta pengasuh.
Oh, biasalah.
Karena sibuk ngurusin Bella, Mama sampai nggak peduliin aku.
Padahal aku udah kewalahan ngurus Vicky.
Aku akan ngelakuin sesuatu sama mantan menantu mama itu.
kamu diam dulu ya sayang mama ada perlu bentar
Dulu kan si Neneng saudara Tuti itu sering ceritain tentang.
sering ceritain tentang non
Tuti juga bisa kerja di rumah Pak Reno.
Itu info dari si Neneng.
Tumben telpon Tuti.
Udah lama kan kita gak ketemu ya, Non.
Jadi gini loh.
Aku ada perlu sama kamu.
Kamu mau kan tolongin aku?
Kamu tenang aja.
Ada bayarannya kok.
Mau dong, Non.
Kan kita kagak boleh nolak rezeki ya, Non.
Emang perlu bantuan apaan, Non?
Sekarang juga kamu datang ke rumah saya.
Kamu datang sekarang ya.
Oke, saya tunggu.
Aku mau jemput anak-anak, Kak.
Biar aku aja yang jemput anak-anak di sekolah.
Tapi itu kan tugas aku.
Aku nggak enak kalau nyuruh kakak yang jemput anak-anak.
Gak usah alesan.
Kamu rapi kayak gini mau ketemu sama suami kamu kan?
Aku tuh bukan orang bodoh ya.
Aku bisa baca gerak gerik kamu.
kok belum keluar sih
Iya, kamu harus tahu deh.

Jadi kemarin gini.
Aku tuh nemuin lipetan mantra di bawah bantal suami aku.
Dan kamu tau gak sih siapa yang nemuin?
Ternyata itu adalah selingkuhannya suami aku, Bu.
Ya ampun, gila banget gak sih?
Oh iya, bukan cuma itu aja.
Ternyata dia juga nyimpen bunga mawar, bunga kenanga, dan bunga melati.
Yang dibungkus sama kain kafan.
Dan itu diletakkan di dalam lipetan pakaian suami aku.
Sari bunga kamboja yang ditaruh di dalam dapur.
Dan nantinya akan dimasukkan ke dalam makanan dan minuman.
Dan kalau misalnya sampai dimasukkan ke dalam makanan dan minuman ya.
Suami aku tuh bakal nurut banget sama dia.
Kebayang gak sih kalau sampai itu semua terjadi?
Tapi untungnya aku ngeliat itu semua dan akhirnya aku buang ke tempat sampah.
Kalau sampai kejadian, ya ampun, suami aku pasti bakal diambil sama cewek itu.
Ya udah, nanti aku telepon lagi ya.
Anak aku kayaknya udah pulang sekolah.
Berarti nanti aku harus periksa kamar Reno.
Siapa tahu aku nemuin bunga yang dibilang sama cewek barusan.